Daka, kamu dapat dari mana uang sebanyak ini, Daka?
Nah, Mak kaget kan?
Tapi Mak bingung, dapat dari mana kamu harta sebanyak ini, Daka?
Ah, tenang aja deh. Pokoknya Mak nggak usah banyak tanya sama Andaka, ya.
Tenang aja. Apa salahnya kalau kita lihat dulu?
Untuk apa, Kak?
Wah, emas banyak sekali.
Aku tahu, Naga. Kamu haus akan harta.
Sesuai janjiku padamu, Ndaka.
Ambillah uang emas itu semaumu.
Dan pulanglah ke desamu.
Hilangkan pikiran untuk membunuhku.
Kakak jangan silau dengan harta.
Kakak harus mikirin nasib warga desa kita.
Yang selama ini diganggu oleh monster kelelawar itu.
Diam kamu bocah perempuan.
Kakakmu sedang berpikir.
Kamu pasti akan menjadi anak paling kaya di desamu.
Bagus, bocah, bagus.
Memang seharusnya kamu kaya.
Kamu sangat cerdas, Daka.
Reja, kalau kamu nggak mau.
Kamu nggak usah ikut campur.
Mak pasti kecewa sama kakak.
Eh, kamu diam aja deh.
Aku mau pulang.
Kamu jangan ganggu desaku lagi.
kamu tidak usah menguatkan aku lagi
Monster-monster kelawar itu.
Karena akar mencintai ini.
Masih ada di tanganku.
Buat apa sih harta harta itu?
Ah, diam aja deh kamu.
Deja kecewa sama kakak.
Kita belum jauh melangkah.
Ayo kembalikan uang itu dan bunuh monster kelelawar.
Ija, kuping kakak keriting.
Kamu cerewet banget sih.
Kalau kamu nggak mau diam, aku tinggal kamu di sini.
Kak, Deja cuma ngingetin Kandaka.
Ah, aku bosen dengerin kamu.
Kamu pulang aja sendiri.
Aku juga pulang sendiri.
Terserah kamu lewat jalan mana.
Kak, jangan tinggalin Deja, Kak.
Deja takut tersesat.
Itu lebih baik daripada kamu cerai bersamaku.
Selamat tinggal ya, Jah.
Kandaka kenapa tega ninggalin Deja?
deja gak tau mana jalan pulang
Kandaka.
Kandaka.
kamu pasti enak
Ah!
Aku tidak mau.
Tolong!
Sebentar lagi.
Coba kamu.
Sama aku.
Karena kamu cerewet.
Ya udah, aku tinggalin aja.
Kamu pasti sekarang.

Mak! Mak! Mak! Mak! Mak! Mak!
Ya ampun.
Alhamdulillah kamu selamat, Nak.
Tapi kenapa kamu pulang sendiri?
Tadi Eja main-main dulu di hutan.
Jadi kami terpisah.
Harusnya kan kamu cari adik kamu dulu sampai ketemu baru kamu pulang, Daka.
Itu kan salah Deja sendiri.
Deja nggak mau nurutin kata-kata Daka.
Tapi jadi adik kamu tinggal di hutan?
Terus gimana kalau dia dimakan sama binatang buas, Daka?
Alah, udah mak.
Kita tunggu aja.
Naga punya kejutan buat Mak.
Kamu udah.
Dari mana uang sebanyak ini, Daka?
Nah, Mak kaget kan?
Daka, Emak nggak kaget dengan uang emas ini.
Tapi Mak bingung, dapat dari mana kamu harta sebanyak ini, Daka?
Ah, oh tenang aja deh.
Pokoknya Mak nggak usah banyak tanya sama Naka, ya.
Mak tidak mau.
Ada harta yang nggak jelas seperti ini.
Jaka di rumah ini.
Sekarang kamu harus jelaskan sama Mama.
Pak, nggak usah banyak tanya deh.
Pokoknya sekarang kita kaya, Ma.
Mak, dengan uang ini, Mak, kita bisa beli apa aja yang kita mau, Mak.
Jaka, kenapa hanya uang yang ada dalam
Nana.
Sampai sekarang ini.
Lindungilah anak hambamu ini.
Mama sangat mengkhawatirkannya.
Udah lah.
Percaya sama Daka.
Bentar lagi Ejo pulang kok.
Kamu pasti pernah ingat.
Emak bilang sebelum kamu berangkat.
Tapi kenapa kamu tinggalkan dia?
Dan kenapa kamu tega, Daka?
Dara kan udah bilang, Mak.
Neja itu bandel.
Dia maunya main terus.
Dinasehatin nggak mau.
Ya udah, Daka tinggal aja dia.
Daka, tapi kamu itu harus cari adik kamu.
Emak nggak mau terjadi apa-apa sama dia, Daka.
Maksudnya sendiri.
Raka capek, Mak.